Kenapa Jessica bisa megang lembaran berita tentang Roy yang kamu taruh di kamar Elsa, Mbak?
Jangan-jangan Jessica ikutin gua.
Dan ambil kertas itu dari tempat sampah.
Saya nggak tahu kalau Jesse.
Kamu tuh udah ngerusak rencana saya, tau gak, Bang? Rusak rencana saya karena kamu.
rusak rencana saya karena kamu
jangan lupa like share dan subscribe
Hati mama masih perih, Din.
Disambar petir di siang bolong.
Mama tuh masih berharap bahwa.
Informasi tadi yang dikasih sama Pak Sanusi itu nggak benar.
Gak mungkin Roy begitu.
Tapi kalaupun memang benar.
Mama ingin sekali menemui keluarga Jessica dan juga Jessica.
Mama mau minta maaf sama mereka.
Bahkan kalau perlu.
Mama akan sujud minta maaf sama Jessica.
Untuk mengampuni perbuatan Roy.
Mama siap bertanggung jawab.
Mama gak tahu di mana keluarga mereka.
Di mana Jessica dan keluarganya.
Mama gak tahu di mana harus mencari mereka.
Apa aku minta bantuan Om Irfan ya?
Untuk cari keluarga Jessica.
Neneng, berarti ada opanya Elsa.
Aku bisa telepon Adi lewat handphonenya.
Aku mau ketemu dulu ah.
Terus kita make upannya gimana?
Ah, Neneng ke kamar aja deh kalau gitu.
Suster mau ngapain?
Saya mau jaga pasien yang lain.
Kirain mau nemenin nenek.
Bye. Silakan.
Om sibuk gak?
Ya, sibuk-sibuknya Om.
Selalu punya waktu buat kamu kok, Din.
Ada teror lagi ya?
Oh ya, terus apa?
Tadi orang kepercayaan mama, Pak Sanusi datang ke sini.
Dan dia ngasih info tentang sekretaris almarhum papanya Mas Al, Jessica.
Pak Sanusi bilang kalau mantan sekretaris siapa Hartawan itu pernah diperkosa 7 tahun yang lalu, si Jessica.
Dan ini yang buat mama shock.
Katanya Jessica itu diperkosa sama adiknya Mas Al.
Om.
Jadi gimana, Din?
Om bisa bantu apa?
Mas Al itu gak percaya kalau misalkan Roy memperlakukan mantan sekretarisnya almarhum Papa Al.
Jadi aku minta Om untuk cari tahu, soalnya mama itu rencananya mau ketemu sama keluarganya Jessica untuk minta maaf langsung dan ngobrol sama mereka.
Nanti Om coba bantu cari ya.
Kamu kasih aja data-data yang udah ada dulu sekarang.
Terima kasih banyak ya, Om.
Om udah mau ngebantu.
Kenapa Jessica bisa megang lembaran berita tentang Roy yang kamu taruh di kamar Elsa, Bal?
Jangan-jangan Jessica ikutin gua.
Dan ambil kertas itu dari tempat sampah.
Saya nggak tahu kalau Jesse.
Kamu tuh udah ngerusak rencana saya tau gak, Bang?
Rusak rencana saya karena kamu.
Kenapa kamu nyuruh orang buat kasih tahu keluarga Aldebaran kalau Jessica tuh perkosa sama Roy?
Saya terpaksa ngelakuin itu, Bos.
Karena Aldebaran cari Dennis terus.
Saya ngelakuin ini cuma buat mengalihkan informasi dari mereka, Bos.
Kamu tuh merusak rencana saya, tau nggak?
saya tuh dari awal tuh gak pengen keluarga aldebaran
Ingin keluarga Alfahri tahu.
Ataupun media sekalipun tahu tentang Jessica itu anak saya.
Sekarang mereka jadi cari tahu Jessica itu siapa.
Saya sudah melakukan kesalahan.
Saya salah menganalisa, Bos.
Kamu jangan merusak rencana saya.
Saya nggak pengen rencana saya rusak sebelum saya berhasil membalaskan dendam saya kepada Rosa Alvari.
Sekarang cari Adi. Bisa nggak? Bisa.
tahan saya semua tuh
Tugas yang sekarang bisa? Bisa, Bos.
itu kan enggak salah
Saya akan bereskan Saya. Ya udah sana.
Berantakan semuanya.
Sekarang cari Adi.